Yang kita jelaskan adalah memang perkembangan dunia dan perkembangan di Indonesia.
Perkembangan di dunia ini kan juga diisi dengan situasi yang ada ketidakpastian.
Dan kita melihat bahwa misalnya seperti kayak perkembangan di Amerika, di Tiongkok, harga komoditi, harga minyak, itu masih terus terjadi pergerakan.
Kita mempunyai siklus di bulan Maret dan sampai
Dengan Juni itu biasanya ada pembayaran kewajiban ke luar negeri yang cukup tinggi.
Dan itu umumnya karena ada repatriasi keuntungan, ada kewajiban membayar bunga, ada kewajiban pembayaran ke luar negeri.
Dan itu juga akan berpengaruh.
Tapi kita menyambut baik bahwa kondisi secara umum fundamental kita dalam keadaan baik.
Karena dari sisi pengendalian inflasi kita melihat bahwa inflasi itu di tahun 2015 ini akan mengarah sesuai target.

Dan kita melihat bahwa inflasi misalnya di bulan Maret ini itu bisa memang terjadi inflasi.
Inflasi mungkin antara 0,27 sampai 0,3%.
Lebih tinggi dibandingkan rata-rata di bulan Maret selama 7 tahun terakhir.
7 tahun terakhir itu inflasi ada di kisaran 0,21 rata-rata.
Kalau sekarang antara 0,27 sampai 0,3 itu kita melihat itu sesuatu yang wajar.
Kita melihat bahwa inflasi secara umum terkendali dan sesuai dengan target dalam banyak hal.
Karena kebijakan-kebijakan pemerintah.
Dan koordinasi yang dilakukan oleh pemerintah baik di pusat dan daerah cukup baik.
Secara umum upaya pemerintah untuk melakukan penekanan terhadap transaksi berjalan.
Juga dikeluarkan kebijakan yang nanti di 1 April akan dikeluarkan itu dampaknya kepada tiga yang kami rasa baik.
Yaitu komitmen untuk melakukan reformasi struktural.
Fiskal agar senantiasa berkesinambungan.
Dan juga komitmen untuk menurunkan transaksi berjalan.
Nah, kami dari Bank Indonesia tentu akan menjaga dari sisi moneter.
Kita akan meyakinkan bahwa nilai tukar itu fluktuasinya ada di batasan yang bisa diterima dan tetap terjadi kepercayaan masyarakat.
Di kuartal pertama pasti bagus.
Jadi kalau misalnya kita sudah lihat ada perkembangan yang baik di tahun 2000.
Di mana transaksi berjalan itu defisitnya bisa mencapai 2,5.
Dibandingkan tahun sebelumnya kan 3,5.
Tetapi kalau di bulan.
Nanti di kuartal 2, 3, 4 secara siklus biasanya lebih tinggi.
Perdagangan sendiri kita kan mengikuti bahwa yang Februari itu terjadi surplus.
Kalau Januari surplus, Februari surplus, itu kan juga tanda yang baik.
Jadi kita upayakan agar tren yang baik itu dapat terus terjaga.
Secara umum kami juga melihat bahwa komoditi-komoditi yang di bulan Februari kita khawatirkan meningkat.
Seperti daging ayam, telur ayam itu kelihatan sudah terkoreksi turun.
Dan bahkan nanti di bulan Maret ini ada deflasi.
Kita juga lihat bahwa panen dari sawah itu jalan.
Dan itu membuat harga beras jauh lebih terkendali.
Kalau seandainya sekarang ini pemilikan asing pada surat berharga negara kita itu ada di kisaran 30.
Itu adalah satu faktor yang perlu kita perhatikan dalam kita mengelola ekonomi Indonesia.
Dan kita meyakini bahwa.
Indonesia tetap masih merupakan satu negara yang investor berminat untuk investasi di Indonesia.
Investasi dalam bentuk foreign direct investment maupun investasi dalam bentuk portfolio.
Kita mengetahui bahwa di minggu pertama, minggu kedua sempat ada tekanan keluar dana asing.
Tapi di minggu ketiga sudah kembali.
Tetapi kalau kita lihat dari awal tahun sampai sekarang,
Itu kan dana masuk ke Indonesia untuk membeli surat berharga negara ataupun SBI.
Itu secara net masuk itu masih 42 triliun gitu ya sampai dengan Maret ini.
Dan itu menunjukkan minat dari asing masuk.
Itu memang cukup tinggi.
Idealnya ada di bawah 3.
Nah, kalau seandainya rasio itu ingin dijaga.
Tentu kita mesti menghimpun agar investor lokal berperan untuk melakukan pembelian SBN dengan lebih banyak.
Atau kita mungkin menggunakan instrumen yang
Yaitu dalam bentuk misalnya pinjaman langsung kepada institusi di luar negeri.
Dalam bentuk pinjaman global antar negara misalnya.
Jadi ini adalah satu hal yang memang dikelola antara pemerintah dengan Bank Indonesia.